Ke informasi lain, Kejaksaan Agung menyita tiga bidang tanah seluas 11,7 hektar.
Milik mantan Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate di Desa Waloka.
Kecamatan Komodo, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Penyitaan ini dilakukan terkait dengan perkara dugaan korupsi penyediaan infrastruktur.
Base Transceiver Station Kementerian Komunikasi dan Informatika pada 2020.
Pada Rabu, tim gabungan Kejaksaan Agung menyita tiga bidang tanah seluas 11,7 hektar.
Milik mantan Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate di Desa Waloka, Kecamatan Komodo.
Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Keberadaan aset ini diketahui penyidik berdasarkan hasil pelacakan atau penelusuran.
Serta pengembangan bukti dan keterangan yang didapat.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Ketut Sumadana Kamis mengatakan.
Penyitaan tiga bidang tanah milik tersangka Johnny G. Plate ini.
Dilakukan setelah adanya penetapan dari Wakil Ketua Pengadilan Negeri Labuan Bajo.
Untuk kepentingan penyidikan.